Kita ke informasi mancanegara, Wakil Presiden Jusuf Kalla bertemu dengan putra mahkota Arab Saudi.
Pangeran Mohammed bin Salman di sela konferensi tingkat tinggi G20 di Buenos Aires, Argentina, Jumat waktu setempat.
Dalam pertemuan itu, kedua pemimpin negara membahas tentang peningkatan kerjasama ekonomi bilateral.
Di berbagai bidang termasuk kilang minyak, informasi teknologi atau IT, dan pelatihan tenaga kerja.
Kalla menjelaskan bahwa pembangunan salah satu situs kilang minyak di Cilacap.
Erat kaitannya dengan investasi Arab Saudi di Indonesia.
Keduanya sepakat pembangunan kilang tersebut akan dipercepat.
Kalla mengakui faktor terhambatnya pembangunan kilang minyak ada pada pihak Indonesia.
Pemerintah belum menyiapkan lahan untuk kebutuhan tersebut.
Pemerintah berharap dengan adanya kilang minyak di Cilacap, Indonesia memiliki tempat penyimpanan minyak yang cukup besar.
Dengan demikian, pemerintah dapat mengurangi impor minyak.
Kita kan sudah ada perjanjian tentang.
Bagaimana investasi di bidang kilang di Cilacap yang belum dimulai.
Kita ingin mempercepat dimulainya.
Dan ya itu kurang lebih 3 miliar dolar, 6 miliar dolar.
Jadi gubernur itu minta percepatan gitu, Pak, ya?
Iya, ya mereka minta agar dipercepat.